Alhamdulillah senang gitu, bersyukur ketemu saya teh.
Tadi tuh saya.
Tadi saya berdoa.
Ngelupain akang abah gitu.
Kang Abahnya malah muncul.
Di hadapan saya.
Alhamdulillah ngucapnya teh.
Seperti yang senang gitu ketemu sama saya.
Ini Akang Abah polos.
Atau kepo sih?
Udahlah, gak usah dibahas.
Akang Abah ke sini mau apa?
Kepikiran si teteh terus.
Oleng jalannya teh.
Apa udah makan atau belum?
Atau saya tidak tahu apa-apa.
Ngceleng ka dieu.
Akang Abah udah perhatian.
Kalau sudah datang teh ada tapinya teh.
Sigana teh bahaya ini, Pak.
Danger ini mah danger.
Pas saya tahu ya.
Tapi mau gak mau harus saya omongin.
Sok atuh.
Saya lanjutin ya, Kang Abah.
Saya mohon sama Akang Abah.
Jangan kasih saya perhatian kayak gini lagi.
Sama Akang Abah.
Saya harus berkali-kali istighfar.
Minta sama Allah.
Supaya lupa sama Akang Abah.
Nah, kalau akang abahnya ada di hadapan saya kayak gini.
Dan kasih perhatian sama saya.
Mau berapa banyak lagi saya istighfar?

dengar kasih perhatian sama saya
Iya.
Anggap aja ini teh perhatian dari calon besan lah.
Mana ada calon besan yang perhatiannya kayak begini, Akang Abah.
Atau calon apa lagi ya teh yang boleh mengasih perhatian seperti ini teh?
Calon suami, selain calon suami ya, calon tetangga.
Sok nanti saya pindah atau calon calon tukang cilok, tukang masak teh.
Tolong kasih tahu saya tuh teh.
Udah ya, Kang Abah. Tolong Akang Abah pulang aja sekarang.
Kan kita udah sepakat demi kebahagiaan anak-anak.
Tuh, tapi teh kumaha nya teh?
Tuh kan, tadi kan Akang Abah sendiri yang bilang.
Kalau udah kata-kata tapi berarti bahaya.
Kang Abah pulang ya.
Memangnya Teteh bisa ngelupain saya, yakin Teh?
Ya enggak juga sih.
Mantakna teh saya ke sini.
Terus sama teteh manis.
Serba salah ya teh nya.
Atau enggak, sekarang Akang Abah pulang.
Terus Akang Abah usaha cari calon istri yang lain.
Memangnya Teteh Ridho.
Insya Allah ridho.
Tuh, sekarang pulang ya.
Cari calon istri yang lain.
Warahmatullah. Ampura kalau udah salah ya.
Tadi gue udah nanya sama bokap gue dan bokap gue setuju buat nanti perginya bareng tante lo.
Wah, mantap dong.
Yaudah, yaudah kalau gitu gimana kalau gue jemput lo sekarang ke rumah lo?
Soalnya gue kebetulan lagi baru keluar dari minimarket nih, gue bawa mobil kok.
Oke, gue jemput ke rumah lo ya.
Wah, boleh banget tuh, Sin. Boleh, boleh, boleh.
Gue tunggu ya.
Abis itu kita nanti ke kantor tante gue buat mastiin dia itu bener-bener mau nolongin kita apa enggak, oke?
Oke, makasih ya.
Oke, sama-sama, Re. Bye.
Guys, kalau kayak gini enak nih, kita bisa latihan dengan tenang, damai, ya kan?
Iya iyalah, udah gak ada lagi sistem hitam itu, si Black Cobra.
Sin, kira-kira tante lo yakin mau gak ya disuruh pura-pura jadi istri bokap gue?
Re, lo tenang aja deh. Tante gue tuh orangnya komit banget. Jadi kalau dia bilang udah mau, dia pasti mau, oke?
Amin, mudah-mudahan aja kayak gitu ya.
Iya kayaknya Kinar, tapi dia kok sama cowok sama siapa ya?
Ya sama cowoknya lah.
Eh, tapi kok.
Muka cowoknya mirip-mirip Tristan ya?
Ah, masa sih? Coba-coba kita deketin ya. Bentar-bentar gue ngebut deh.
Kamu kok tiba-tiba ngebut, kenapa?
Ada geng motor yang ngincer aku.
Akhirnya.
Ngecoh mereka. Mereka udah nggak ada. Nggak ada.
Sumpah udah jauh banget nih, gue udah gak bisa ngejar lagi, gak kelihatan soalnya.
Yaudah gak apa-apa lah, Sin. Siapa tahu gue juga salah lihat kali ya.